Ya, dunia pendidikan menjadi salah satu bidang yang berpeluang untuk menimbulkan tingkat stres yang tinggi selama pandemi COVID-19.
Tidak hanya bagi siswa, namun juga bagi orang tua.
Yang terburuk, beberapa pekan lalu seorang siswa asal Gowa, Sulawesi Selatan.
Bunuh diri lantaran tertekan karena banyaknya tugas online yang harus dikerjakan.
Pembelajaran jarak jauh menjadi pilihan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan dalam melangsungkan proses belajar mengajar di tengah pandemi.
Selama belajar daring ditetapkan, banyak orang tua mengeluh lantaran stres saat mendampingi anaknya belajar.
Tak hanya orang tua, siswa yang harus belajar dari rumah pun mengalami sejumlah tekanan bahkan stres.
Tak tanggung-tanggung, seorang siswi kelas 11.
Berinisial MI di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan nekat bunuh diri pada 17 Oktober lalu.
MI memilih bunuh diri dengan meminum racun lantaran stres menghadapi banyaknya tugas sekolah online yang harus dikerjakan selama belajar dari rumah.
Hal ini diperparah dengan kondisi kediamannya yang berada di pedalaman, sehingga sulit mengakses internet.
Dan dia yang bersangkutan sering curhat kepada teman-teman sekolahnya.
Terkait dengan banyaknya tugas-tugas yang diberikan.
Melalui online.
Yang karena desa Manuju adalah terpencil dari dataran tinggi dari Kabupaten Gowa.
Sehingga jaringan susah, sering putus jaringan.
Menanggapi peristiwa ini, Ketua Umum Jaringan Sekolah Digital Indonesia Muhammad Ramli Rahim.
Meminta Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mengevaluasi beban tugas siswa selama belajar online.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ramli menyebut.
Peristiwa siswa bunuh diri di Kabupaten Gowa merupakan alarm peringatan kepada pemerintah.
Bahwa pemberian tugas online di masa pandemi mampu memberikan dampak serius kepada siswa.
Ramli menambahkan, kepala sekolah dan guru konseling seharusnya ikut berperan dalam mengukur beban yang dialami siswa ketika menerima tugas sekolah.
Guru juga diharapkan mampu memetakan kemampuan siswa sebagai standar pemberian tugas.
Agar tidak ada siswa lainnya yang depresi karena banyaknya tugas dan sulitnya akses.
Liputan, CNN Indonesia.
Ya, adakah yang salah dengan sistem pembelajaran jarak jauh?
Apakah kurikulum PJJ memang solusi terbaik bagi dunia pendidikan di masa pandemi ini?
Dan apa kemudian yang perlu diperbaiki?
Saya masih bersama dua jurnalis senior.
Mas Revo, kalau kemudian.
PJJ ini sampai menimbulkan korban jiwa.
Ada tiga anak anak kita yang kemudian menjadi korban karena harus menjalani PJJ.
Kalau dari pengamatan media itu sebetulnya problemnya di mana, Mas Revo?
Ya, ini kan memang hal baru ya Mbak Eva buat kita ya.
Kita sama sekali tidak pernah mempersiapkan kondisi major seperti ini.
Bahwa ada masa berkepanjangan yang sehingga membuat.
Apa namanya, aktivitas kita semua itu freeze ya.
Perekonomian kita freeze, kemudian pendidikan lah ini juga menjadi freeze.
Gitu. Akhirnya kita semua mencari solusi kan bagaimana yang terbaik.
Pengajaran itu dunia apa namanya belajar mengajar itu memang akhirnya menempuh pendidikan jarak jauh.
Tapi seperti kita tahu pendidikan jarak jauh ini banyak banget lah apa namanya.
Nggak persoalannya gitu.
Persoalan infrastruktur, kemudian kemampuan dari pengajarnya, kemudian bagaimana kemampuan finansial dari murid dan orang tua murid dan sebagainya.
Nah, ini menimbulkan banyak turunan turunan masalah sebenarnya.
Termasuk juga bagaimana kemudian guru guru ini ketika memberikan tugas tugas.
Yang kita tahu kan di Goa kemarin karena tertekan banyak tugasnya tidak terselesaikan, kemudian infrastrukturnya nggak cukup, tidak memadai, membuat muridnya akhirnya tertekan depresi.
Nah, ini PR sebenarnya.
Dan kita sih berharap pendidikan dan kebudayaan bisa mencari solusi yang terbaik lah untuk dunia pendidikan kita tengah pandemi ini, Mbak Eva.
Oke, kalau kemudian ada yang layak kemudian untuk diperbaiki.
Kan tadi kan ada beberapa problem gitu ya.
Misalnya masalah infrastruktur, kemudian kompetensi guru, kemudian juga masalah penyerapan siswa.
Kalau melihat dari peristiwa kemudian rentetan 8 bulan anak anak kita mengikuti jalannya pembelajaran jarak jauh ini.
Ini dari mana dulu sebetulnya yang patut diperbaiki?
Semua sektor harus diperbaiki, Mbak Eva.
Nggak mungkin kita bergantung pada satu sisi aja ya.
Karena ini memang PR besar ini.
PR besar buat kita itu.
Karena kita belum tahu pandemi ini sampai kapan akan berakhir kan.
Jadi semester 2 misalkan, maksudnya semester-semester genap nanti juga kemungkinan masih akan berlaku seperti ini kan.
Dan mumpung masih ada waktu.
Sebaiknya semua lini apakah meminta pertimbangan dari ahli-ahli psikologi gitu untuk membuat kondisi ini semakin memperhatikan kesehatan mental dari siswa gitu.
Termasuk juga memperbaiki infrastruktur.
Kalau infrastruktur sepertinya memang sekarang pemerintah sudah mengejut ya.
Ada dana 7,2 triliun kan yang dibutuhkan untuk perbaikan untuk sistem pendidikan jarak jauh ini.
Oke, apakah ini artinya memang kelihatannya pembicaraan atau masukan dari beberapa pihak ini memang masih kurang begitu banyak begitu ya?
Untuk mengatur satu kurikulum pembelajaran jarak jauh yang kemudian terbaik dan masih bisa akomodatif begitu ya bagi siswa.
Dan juga tentunya guru dan siapa pun pihak yang kemudian terlibat.
Dalam masalah pendidikan ini?
Memang ya harus dilihat dari banyak sisi ya Mbak Eva.
Dan ini PR ya, bagaimana kita memperhatikan bukan hanya siswa tapi juga gurunya misalnya.
Karena sebenarnya kan inti dari ya pendidikan ini kan bagaimana apa ya.
Pengajaran ini kan sebenarnya memang paling efektif itu kalau bisa ketemu ya.
Daring aja kalau misalkan kita rapat.
Secara daring atau kita melakukan talkshow seperti ini kan rasanya memang kurang greget gitu ya.
Tapi bagaimana lagi memang kondisi pandemi yang membuat kita harus menjalani hal-hal seperti ini ya.
Yang pasti memang rasa rasanya begini.
Kalau misalkan tugasnya terlampau banyak mungkin harus dikurangi.
Nah, ini kan bisa menjadi evaluasi.
Selama 6 bulan berjalan atau paling tidak sekarang berapa nih dari
Jalan dari Juli, Agustus.
4 bulan di semester gasal ini ya.
Kan dari kalau misalkan dihitung dari Maret berarti kan ada 7 bulan, 8 bulan.
Yang bisa kita jalani evaluasinya gitu.
Di mana kekurangannya.
Kalau infrastruktur itu bisa dikejar.
Tapi kan yang paling utama itu sebenarnya adalah kesehatan mental dari siswanya.
Mas Elvan, kesehatan mental dari siswanya dan juga mungkin pendampingnya ya.
Apakah kemudian itu juga.
Dilihat menjadi salah satu titik krusial dalam efektivitas pembelajaran jarak jauh ini?
Oke Mbak Eva, saya bicara mewakili orang tua murid bisa.
Jadi saya setiap hari sebelum berangkat kerja itu nemenin anak-anak saya sekolah.
Jadi saya punya cerita menarik soal belajar daring ini.
Yang pertama, anak saya itu naik kelas tanpa sekolah.
Jadi dia di rumah aja tahu sekolah di rumah daring, tahu-tahu naik kelas.
Itu hal baru dan saya tidak pernah waktu zaman saya.
Nggak akan kejadian kayak gitu.
Kemudian yang kedua, kuota internet saya bengkak.
Jadi saya tuh biasanya 20 giga cukup.
Jadi sekarang tuh nggak tahu entah berapa, mungkin 100 ada kali, entah berapa giga.
Pokoknya berkali-kali lipat.
Ya bersyukur saya bisa gitu untuk membeli kuota gitu.
Nah, isunya adalah masyarakat kita ini kan luas ya.
Maksudnya dari dan mungkin ada sebagian dari kita yang tidak bisa untuk.
Mengeluarkan sebanyak itu. Yakinlah kok ini cost gitu, sangat high cost. Belajar daring itu high cost. Kenapa?
Karena gadget itu juga nggak semua pegang, kemudian network itu juga mahal. Jadi selain punya gadget,
Harus punya jaringan dan lain-lain. Ya, itu secara infrastruktur seperti tadi Mas Revo sampaikan memang bisa.
Dikejar. Ya, kalau punya komitmen mau keluar spending dana, walaupun lagi pandemi juga ada.
Untuk pandemi, ada untuk daring, ya oke kerja. Isu utamanya adalah yang saya sebagai orang tua.
Juga sebagai jurnalis pertanyakan adalah efektivitas dan kualitas gitu. Oke lah secara
Efektivitas mereka sekolah setiap hari. Mereka berhadapan, kalau ada sekolah ada dua nih yang saya
Segala macam, ngasih tugas dikerjakan bareng seperti sekolah biasa. Satu lagi yang model yang kasus yang
Tadi disampaikan, rupanya dia dikasih tugas. Jadi harinya sebentar ngasih tugas, besok dari.
Ngumpulin tugas, diskusi. Sistem ini saya rasa tidak efektif karena ini pasti akan membebani.
Siswa. Sekolah yang zaman mengasih PR itu adalah sekolah zaman dulu. Mestinya sekolah zaman sekarang itu bukan.
Seperti itu. Nah, ini menurut saya adalah PR besarnya Mendikbud. Ya, mudah-mudahan kalau masih dipercaya ya.
Setelah kan ada kabar santer mau ada apa gitu. Nah, itu kalau memang dia itu punya komitmen sebagai
Menteri Pendidikannya. Mestinya yang ini dipikirkan adalah kurikulum. Karena Pak
Karena vaksin, kemudian vaksinasi bertahap segala macam, X 1 atau 2 tahun, baru nanti akan normal.
karena resikonya lebih besar nah untuk itu harus ada sebuah sistem kurikulum yang dibangun yang bisa memberikan penyelesaian yang lebih baik untuk kita
yang bisa memberikan penyelesaian yang lebih baik untuk kita
yang bisa memberikan penyelesaian yang lebih baik untuk kita
Yang komprehensif, efektif, dan benar-benar tujuan untuk mencerdaskan bangsa. Itu undang-undang dasar ya. Itu harus benar-benar tercapai.
Nah, ini saya rasa sekarang mungkin sudah mulai di upgrade, upgrade, upgrade, tapi kan belum ada tuh khusus yang memang komprehensif.
Ya, pikirkanlah karena sebenarnya ini sudah dari bulan Maret ya, dan sekarang sudah November, dan kita masih punya PR cukup lama untuk sampai bebas dari pandemi.

2022 begitu ya kalau menurut Pak Yusuf Kala.
Nah, ini Mas Elvan sempat mention soal sosok Menteri Pendidikan kita Nadiem Makarim.
Mas Revo, saya ingin minta komentar Anda. Kalau kita bicara sosok Nadiem Makarim.
Dia adalah tokoh milenial.
Kemudian tokoh milenial kenapa?
Karena memang dia salah satu orang yang kemudian menonjol di saat era disrupsi teknologi.
Kemudian saat ini kita ada disrupsi pandemi.
Apakah kemudian pengalaman dia sebagai seorang yang sangat tahan banting dengan yang namanya istilahnya disrupsi ini kemudian tidak bisa diaplikasikan dalam bentuk kebijakan di Kementerian Pendidikan pada saat pandemi COVID-19 ini, Mas Revo?
Ya, tugas dari leader itu kan sebenarnya adalah membawa apa namanya, timnya itu bisa bekerja dengan baik, Mbak Eva. Tapi membuat kebijakan gitu.
Jadi artinya sebenarnya kita tidak bisa.
Tumpu hanya pada Nadiem Makarim gitu.
Kita tahu Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan ini termasuk salah satu kementerian yang apa ya, yang sangat-sangat jaringannya itu sampai ke desa-desa lah, sampai ke misalnya sampai SD gitu kan.
Di satu desa itu kan SD bisa banyak gitu ya, SD negeri itu.
Artinya sebenarnya kalau misalkan melihat struktur dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Apa namanya, mereka bisa memberi masukan masukan gitu kepada menterinya.
Ini yang kita harapkan sebenarnya kalau misalkan Nadiem Makarim cukup.
Artinya gini, dari level yang bawah gitu ya, dari level bawah ke atas itu ada masukan, dan Nadiem sebagai sosok milenial yang kita tahu dia sukses dalam beberapa perusahaannya gitu ya.
Itu bisa membawa gerbongnya lebih.
Saling bisa berini.
Sehingga berkolaborasi sehingga menghasilkan kebijakan kebijakan yang pas gitu lah.
Itu yang kita harapkan sebenarnya, Mbak Eva.
Bagaimana Nadiem dengan pengalaman yang mengembangkan usaha di bidang IT dan kemudian Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan yang kita tahu strukturnya sudah cukup mengakar di daerah-daerah gitu.
Kalau bagaimana implementasinya.
Nah, memang kalau misalkan kita berharap dalam 6 bulan gitu ya mencari.
Infrastruktur yang mapan untuk pendidikan tentu akan susah gitu.
Tapi kita berharap di sisa waktu yang ke depan gitu ya, itu ada perbaikan-perbaikan yang cukup signifikan gitu.
Infrastruktur sudah di beberapa tempat, bahkan ini Pak RW saya misalnya gitu ya, saya tinggal di Depok gitu, ketua RW saya kemarin baru memberi kabar ke grup RW gitu ya, bahwa
Balai RW sudah terpasang.
Gratis gitu, misalnya wifi gitu. Jadi misalkan ada peserta didik yang.
Tidak memiliki internet.
Memadai di rumah bisa melakukan belajar dari balai RW.
Nah, ini kan sebenarnya juga.
Salah satu bantuan dari.
Dari pemerintah dan ada pemberdayaan dari masyarakat.
Nah, ini yang sekarang menjadi PR.
Dulu sebenarnya di kementerian sebelumnya ketika kementerian.
Kominfo di zaman.
Tifatul Sembiring kan juga sempat membuat program internet.
Apa berapa apa dulu ya istilahnya yang pasang internet sampai ke desa-desa gitu.
Artinya sebenarnya jaringan infrastrukturnya sudah.
Mencukupi, tinggal di beberapa titik yang pedalaman-pedalaman yang masih harus diperbaiki.
Ini PR-nya itu ya. Tapi kan kalau kita lihat.
Tinggal berapa persen ya.
SD itu sekitar.
Atau berapa gitu ya yang belum terpasang internet.
Kalau desa berapa ribu gitu.
Mbak Eva. Kalau ini berkaca pada.
Seluruhan wilayah Indonesia yang sedemikian luasnya kan sebenarnya angka yang relatif sebenarnya.
Tidak begitu besar, tapi harus dikejar gitu ya.
Karena pendidikan ini kan hak semua.
Oke, kalau tadi Mas Elvan catatannya adalah sistem kurikulum, kalau menurut Mas Revo,
Terkait dengan bagaimana kemudian.
Pendidikan di saat pandemi ini.
PR-nya di mana Mas Revo?
PR-nya masih.
Sekali kalau menurut saya.
Tadi walaupun angkanya relatif kecil kalau melihat keseluruhan negara Indonesia, tapi masih ada ribuan gitu yang belum.
Belum terkoneksi dengan internet. Itu PR gitu ya.
Dana yang dikucurkan pemerintah 7,2 triliun untuk infrastruktur.
Semoga bisa merata di semua.
Lini gitu ya dan.
Sekarang menjadi PR kita untuk mengawasi.
K7,2 itu bocor gitu ya.
Kalau 7,2 triliun.
Nah, ini pengawasan dari kita itu PR selanjutnya.
Dan bagaimana kemudian meningkatkan.
Kemampuan guru untuk melakukan pengajaran jarak jauh.
Karena tidak semua guru juga.
Misalnya itu juga masih.
Pelajar PR gitu. Belum lagi dari sisi muridnya gitu.
Belum lagi sisi muridnya.
Bagaimana apakah punya gadgetnya atau tidak.
Kita mungkin agak lebih beruntung gitu ya.
Ketika anak-anak kita tidak punya gadget.
Kita masih bisa carikan gitu, bisa.
Tapi bagaimana dengan masyarakat yang ekonominya masih di bawah?
Ini juga PR gitu mbak Eva.
Belum lagi nanti bagaimana siswa-siswa itu mengoperasikan gadgetnya.
Banyak. Kemudian tadi.
Yang disampaikan Mas Elvan gitu ya.
Soal sistem pengajarannya SL.
Ini masih PR besar gitu.
Ini momentum gitu ya.
Walaupun kita berharap pandemi ini.
Segera hilang gitu ya.
Ini yang bisa menjadi pelajaran dan menjadi presiden.
Di lain waktu ke depan.
Kita membutuhkan proses.
Pengajaran jarak jauh.
Yang berbeda gitu ya.
Tapi paling tidak kita udah punya ininya lah.
Berbagai catatan tadi.
Semoga kita harapkan bisa segera.
Dicarikan solusinya tentunya ya.
Oleh Menteri Pendidikan kita saat ini.
Pendidikan dan kebudayaan kita saat ini.
Terima kasih sekali lagi.
Sudah menemani saya.
Untuk mengulas beberapa hal.
Terkait pandemi COVID-19.
Dan sesaat lagi di CNN Indonesia Prime News.
Minggu siang beberapa wilayah dilaporkan.
Mengalami pemadaman listrik.
Pemadaman ini mengakibatkan beberapa usaha rumahan.
Harus berhenti hingga listrik kembali menyala.
Akan segera kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.